Kawasan Surya Kencana Bogor, Jawa Barat menjadi surga bagi pencinta kuliner.
Dengan berbagai pilihan makanan yang lezat dan harga terjangkau.
Kuliner di Surya Kencana menjadi spot wajib untuk dikunjungi.
Selamat pagi, udah pada sarapan belum nih?
Nah, bagi yang belum sarapan, mungkin Jalan Surya Kencana Bogor, Jawa Barat bisa menjadi pilihannya.
Bagaimana tidak, dari ujung hingga ujung satunya dipenuhi oleh beragam macam makanan.
Mulai dari yang ringan hingga yang berat.
Tentu saja ada makanan khas Bogor juga ya.
Ini dari tadi ada yang baunya wangi nih memanggil saya.
Kalau gitu yuk kita telusuri terus ya, ada apa sih?
Makanan khas Bogor pertama yang menarik perhatian saya adalah cungkring.
Yang terdiri dari cingur atau bibir sapi, kaki sapi, dan keringan yang disajikan dengan lontong dan saus kacang.
Berdiri sejak 1975, anak-anak Pak Jumat berhasil meneruskan cungkring andalan.
Ayahnya dengan cita rasa yang sama.
Tak jarang pengunjung datang kembali untuk menyantap seporsi cungkring.
Seperti Rita yang telah menjadi pelanggan tetap sejak 10 tahun yang lalu.
Karena hidangan ini bisa ditemukan setiap hari mulai pukul 7 pagi hingga 6 sore.
Setidaknya seminggu sekali Rita menyantap cungkring Pak Jumat.
Ya, rasanya itu kayaknya ada sensasi yang kita bikin ketagihan dari bumbunya.
Meski ada berbagai pilihan cungkring di Surya Kencana, cungkring Pak Jumat memiliki ciri khasnya sendiri.
Bikin berbedanya kita bahan bakunya dari kaki sapi, Neng. Kebanyakan yang jual cungkring dari yang lain dari kulit.
Dari kulit badan gitu, kayak kulit kepala atau lain lah. Kalau saya dari kaki murni.
Dengan uang Rp20.000, pengunjung sudah bisa menikmati satu porsi cungkring.
Kita cobain ya, seperti apa sih rasanya.
Teksturnya yang berbeda-beda, menggelitik lidah saya nih.
Kikilnya benar-benar empuk ya, dicampur dengan keripik tempe.
Yang ketumbarnya kencang sekali ini menyegarkan sekali.
Melanjutkan petualangan rasa saya, ada lagi nih yang menarik perhatian.
Ya, lumpia basah khas Bogor.
Lumpia basah Gang Aut ini memang menjadi salah satu
Hidangan legendaris di sini. Buktinya sudah ada antrian dari
Ternyata rombongan yang tadi merupakan pengunjung asal Jakarta.
Yang sering menyantap lumpia basah Gang Aut sejak SMA.
Lumpia ini tuh ngenyangin tapi nggak minyak maksudnya.
Bahannya itu tuh nggak mengandung kolesterol.
Berbeda dengan lumpia Semarang yang berisi rebung.
Lumpia basah khas Bogor memiliki isian yang lebih beragam.
Isian telur, toge, bengkoang dan ebi yang dimasak dadakan di atas arang.
Dan dibalut dengan kulit lumpia buatan Kang Ernest.
Kang Ernest sendiri merupakan generasi ketiga.
Yang meneruskan lumpia basah Gang Aut sejak
Buka setiap hari mulai pukul 10 pagi hingga 6 sore.
Ia bisa menjual lebih dari 100 porsi lumpia basah seharga Rp16.000 per porsi.
Penasaran seperti apa rasanya?
Aja ya.
Dan juga beragam tekstur di dalam mulut saya ini.
Bikin saya semakin semangat.
Untuk makan ya.
Ini satu porsi pasti ngenyangin ya.
Setelah menyantap berbagai hidangan lezat khas Bogor.
Sepertinya kurang ya kalau belum mencicipi minuman khas Bogor.
Wah, Kang, ini apa nih, Kang?
Bir kocok. Kenapa nih dinamain bir kocok, Kang?
Karena pas dituang dia berbusa. Wah.
Terlihat segar ya.
Bir kocok mendapatkan namanya dari proses penyajian yang memang harus dikocok untuk mendapatkan busa saat dituang ke dalam gelas.
Eits, meskipun dinamakan bir kocok,
Minuman ini tidak mengandung alkohol sama sekali loh.
Justru selain menyegarkan, minuman tradisional ini mengandung banyak khasiat.
Kalau dari jahe mah udah jelas ya buat batuk, buat angin.
Kalau ada kapulaga tuh buat bau badan.
Ada kayu manis buat ngecilin badan. แล้ว

Minuman berempah dingin yang juga memiliki efek menghangatkan badan.
Dengan harga Rp5.000 per gelas, pengunjung bisa menikmati bir kocok segar dan berkhasiat mulai pukul 8 pagi hingga 4 sore.
Nah, bagi Anda yang masih bingung mau sarapan apa atau mungkin sedang berkunjung ke Bogor,
Kawasan Surya Kencana bisa menjadi opsi untuk menikmati kuliner khas Bogor dengan rasa.